Merasa bersalah dengan perusahaan ini?
Buka pintunya, buka pintunya, saya mau keluar.
Ibu Lydia mau ke mana?
Sekarang juga saya batalkan kerjasama proyek kita itu.
Kok lo udah rapi tumben?
Bukannya kita ada kelas siang?
Ya, gue mau ke puncak.
Mau ke puncak?
Lo mau susulin pangeran?
Ya enggak kali.
Kan lo udah tau kalau misalnya gue udah move on.
Ya terus ngapain kita ke puncak?
Apa salahnya coba kalau misalnya kita ke puncak mau surprise-in Putri?
Putri kan lagi birthday.
Nanti tugas lo di puncak cari tahu ya.
Anak Dead Flower sama Putri di mana?
Tapi gue gak tahu caranya gimana.
Nanti Vanya malah curiga kalau gue cuma pura-pura baik.
Oh iya, nanti caranya tinggal.
Storynya anak-anak Dead Flowers saja.
Kan pasti salah satu dari mereka ada yang update kan?
Ya tapi kalau nggak ada IG story gimana?
Duh, sumpah ya.
Bibir gue tuh jadi gatel pengen teriakin kelemotannya Vanya.
Vanya emang beda banget dari Tasya.
gue kan you know me

Apalagi Puncak. Puncak is so beautiful for me.
Kalau misalnya lo story ya ketahuan dong gagal.
Gue harus izin gak ya ke Daddy?
Daripada Daddy ngelarang gue dengan alasan gak boleh ganggu quality time Putri sama Pangeran.
Lagi pula, gue ke sana kan cuma buat take picture Putri yang lagi berduaan sama my prince.
Terus gue kirim deh ke Bu Nawang.
Jadi nggak perlu izin lagi ke Daddy.
Seriously, mobil lo keren banget sih.
Ya, tapi buat gue sih nggak biasa aja.
Yaudah, yuk berangkat.
Lo tinggal duduk aja di sebelah gue.
Seorang Naomi mau nyetirin gue sampai jauh-jauh ke puncak.

Cuman biasanya gue yang selalu nyetirin Mel.
Udah disetirin gak tahu untung lagi banyak komplain, banyak omong.
Jujur ya, Rizky harusnya nyesel banget kalau nggak bisa dapetin lo lagi.
Tapi beneran yakin nih, Rizky nanti bakal beneran nyusul ke puncak?
Soalnya gue gak ada dengar mereka nyebut-nyebut nama Rizky.
Tapi kalau menurut gue kayaknya Rizky pasti nyusul sih.
Secara kan ada si cewek asongan alias Putri.
Emangnya Rizky suka sama Putri?
Itu sih gue gak tahu ya.
Tapi Putri kan bagian dari geng receh sama Citra.
Ya pasti Rizky nyusul sih.
Iya, geng receh tuh maksud gue Putri sama Citra aja, Rizkynya enggak.
Ya, yaudah yuk. Yuk, let's go.
Gue jadi ngerasa kalau kehadiran gue di sana bakal bikin suasana jadi gak enak.
Bukan orang yang masuk ke dalam list pangeran.
Ya walaupun Putri ngundang gue, tapi kan gue tetap aja gak enak.
Gue yakin Tante Nawang pasti nggak tahu kalau Putri pergi sama pangeran.
Kemarin aja Putri ngomong kalau nyokapnya sempat marah waktu tahu dia jadian sama pangeran.
Tapi gue jadi khawatir sama Putri.
Karena dia mau naik paralayang.
Ya walaupun sama pangeran.
Tapi kan Putri sebelumnya nggak pernah naik paralayang.
Sebentar ya, Pak.
Sebentar lagi dia datang.
Kenapa Pak Haris ada di sini ya, Pak?
Pak Haris kan kuasa hukum saya.
Wajar kan kita mau menjalin kerjasama.
Bu Lydia sudah membaca proposal yang saya kirim?
Itu pintunya kenapa ditutup, Pak?
Taken easy, Bu Lydia.
Saya tidak akan macam-macam sama Bu Lydia, saya jamin.
Saya cuma menjalin kerjasama sama Bu Lydia.
Percaya sama saya ya. Oke?
Bu Lydia mau ke mana?
Lydia masih meragukan saya.
Bu Lydia tenang aja.
Saya cuma menjalin kerjasama ke Bu Lydia.
Bu Lydia masih ingat ini?
Itu kan kopian akte perusahaan Pak Jaka.
Kenapa bisa ada di Pak Remon?
Jawab pertanyaan saya.
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
jujur sama saya
maksud pak remon apa
Bu Lydia tahu apa maksud saya.
Jawab pertanyaan saya.
Pak Remon mau menjebak saya sekarang.
Siapa yang merasa menjebak?
Merasa bersalah dengan perusahaan ini.
Merasa bersalah dengan perusahaan ini?
Buka pintunya, buka pintunya, saya mau keluar.
Sekarang juga saya batalkan kerjasama proyek kita itu.
Tidak ada masalah.
Saya akan batalkan.
Tapi Bu Lydia harus tanggung jawab atas apa yang Bu Lydia lakukan dengan Pak Jaka.
Saya sekarang mau keluar, kenapa harus ditahan-tahan begini sih?
Jangan buru-buru pergi, Bu Lydia.
Tanggung jawab atas apa yang Ibu Lydia lakukan.
Baru boleh pergi.